Ini tadi kan pertanyaan saya adalah siapa ini yang mengeksekusi, Pak, sampai ke tingkat penerima ini.
Kemudian yang kedua, ini kan apakah betul ini sebenarnya penghijauan dari El Nino tadi?
Kalau ada pihak yang mengatakan bahwa sebenarnya November itu sudah selesai.
Tapi tadi Bu Menteri kan mengatakan bahwa ini dari BRIN dan dari mengatakan BKP.
BMKG mengatakan bahwa ini masih perlu ada mitigasi perpanjangan.
Nah, apakah itu aktualisasinya?
Kalau iya, kemudian siapa sih sebenarnya yang mengeksekusi itu di tingkat bawah?
Kenapa tidak itu kemudian di deliver ke Bu Kementerian Sosial?
Kami akan menjawab mungkin nanti untuk lebih detail.
Pak Menko Ekonomi dan Ibu Menteri Keuangan dan Bu Risma.
Benar yang mulia, jadi 22 juta 4 ribu itu adalah bantuan cadangan pangan yang sekarang didistribusikan.
Dan itu adalah di bawah Bapanas.
Datanya menggunakan data P3KE yang ada pada kami.
Itu adalah hasil data triangulasi.
Yang sudah saya jelaskan tadi dari berbagai sumber existing data.
Kemudian kita lakukan penyapedanan dan pengintegrasian dan penyadanan dana.
Kemudian tentu saja di lapangan yang menjadi pensuplainya adalah Bulog.
Jadi penyedia komoditasnya Bulog.
Kemudian yang menyalurkan adalah Bapanas.
Tentu saja Bapanas menggandeng transporter-transporter.
Yang untuk bisa menyampaikan mengantar.
Beras itu ke sasaran sasaran.
Baik, langsung Bapanas ya Pak yang di lapangan ya.